Sementara itu, Saudara, di sisi lain Partai Nasdem serius untuk mempertimbangkan Anies Baswedan.
Maju kembali di pemilihan Gubernur Jakarta. Ketua DPW Nasdem Jakarta, Wibi Andrino, dalam program Sapa
Indonesia Pagi menyebut saat ini partainya menginginkan Anies Baswedan kembali untuk
Memimpin Jakarta. Selain nama Anies Baswedan, Nasdem juga mempersiapkan sejumlah nama lain untuk Pilgub.
Jakarta. Di antaranya nama Ahmad Sahroni dan juga Okky Asokawati.
Kalau kami di Nasdem Jakarta sudah mengerucut ya, kita sudah fokus bahwa kita menginginkan.
Our former governor Bapak Anies Rashid Baswedan untuk comeback ke Jakarta.
Memang sebelumnya kita ada beberapa nama, kita mempunyai nama.
Tapi kita melihat bahwa dalam konteks yang lebih pentingnya lagi adalah kepentingan masyarakat.
Bukan hanya kepentingan daripada partai politik saja.
Bahwa kadernya untuk maju, tapi bagaimana masyarakat Jakarta hari ini butuh seseorang yang mampu meneruskan program-program yang 5 tahun sebelumnya.
Sudah berjalan dan memang hampir tuntas.